Keajaiban dialami oleh seorang balita berusia 2,5 tahun warga Jalan Wonoayu, Rungkut, Surabaya.
Ia nyaris tewas setelah tercebur dan terseret sejauh 15 meter di dalam selokan saat bermain hujan di depan rumahnya.
Beruntung seorang warga menyelamatkannya setelah melihat korban mengapung di dalam selokan.
Kondisi Dita, balita berusia 2,5 tahun akhirnya kembali sehat setelah dirawat di Rumah Sakit Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Putri keempat pasangan Yasid Mustifa ini sempat dirawat di rumah sakit setelah terseret arus aliran air selokan yang meluap di depan rumahnya sejauh 15 meter.
Beruntung salah seorang warga melihat tubuh Dita yang mengapung di dalam selokan dan segera menolongnya.
Peristiwa hanyutnya Dita di dalam selokan berawal saat korban bersama ibunya berada di dalam kamar rumah.
Namun Dita akhirnya terlepas dari pengawasan sang ibu yang tertidur pulas dan langsung bermain di depan teras rumah saat turun hujan deras.
Nah, saat-saat bermain air hujan itulah diduga korban terperosok ke dalam lubang selokan dan terbawa arus sejauh 15 meter.
Itu penyebabnya awalnya gimana?
Awalnya ya nggak tahu, awalnya cuman katanya di Corona ya, terus lari ya ketiduran ibu.
Terus anaknya temuannya di sana.
Pihak Polsek Rungkut yang langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Berharap masyarakat lebih waspada dan tetap mengawasi anak-anak.
Terutama yang berusia di bawah 5 tahun.
Karena peristiwa seperti ini kerap terjadi akibat kelalaian orang tua.